Aku harus memancingnya menjauh dari teman-temannya.
Kenapa paman lari?
Apa paman mengawasiku?
Akulah mencari Kian Santang.
Untuk apa, Paman? Hahaha.
Untuk mencabut nyawamu.
Sudah, jangan bertengkar kalian ini.
Apa yang dikatakan Raden itu semuanya benar.
Perbuatan seperti itu.
Tidak bisa dimaafkan.
paman amuk maruh
Paman.
aku akan mencari dia
aku akan mencari dia
aku akan mencari dia
aku akan mencari dia
aku akan mencari dia
aku akan mencari dia
Aku.
Aku tidak akan segan-segan mengatakan hal.
Tentang jurus paman.
Yang telah melukai Rai Surawisesa.
Akan menuntut paman untuk dipenjara.
Atas semua fitnah yang telah paman lakukan.
Berani mengancamku. Baiklah.
Membujuk keponakanku.
Keponakanku tercinta Raden Surawisesa.
Melepaskan ibu.
Kamu Subang Larang.
Kamu harus berjanji. Kamu tidak.
Tidak akan melaporkan tentang jurusku.
Jurus Bajing Kiring.
Raden, sekarang lepaskan Ratu Subang Larang.
Tapi paman.
Tenang, Raden, tenang.
Semua kita serahkan kepada ayahandamu, Rai.
Kita lihat apakah dia mampu berbuat keadilan atau tidak, Raden.
Tenang, Raden. Tenang.
Serahkan kepada pamanmu tercinta ini.
Baiklah, Paman.
Tapi kalau sampai terjadi apa-apa sama ibundaku.
Aku tidak akan tinggal diam.
Sudahlah, Ibunda.
Ibunda tidak usah masuk ke dalam.
Aku khawatir nanti akan memperkeruh keadaan saja.
Putriku Rara Santang.
Ibunda sangat khawatir pada Ibunda Kentering Manik.
Percayalah pada Ayahanda Prabu.
Ayahanda pasti bisa menangani Ibunda Ratu Kentring Manik.
Masalah Syekh Guru belum selesai.
Sekarang sudah muncul masalah baru.
Astagfirullahaladzim ya Allah.
Iya, Ibunda.
Kita harus bersabar dan terus berdoa.
Sudahlah, Ibunda.
Lebih baik ibu istirahat saja.
Ibunda belum pulih benar.
Biarkan Ayahanda Prabu mengusut permasalahan ini.
Aku berhasil membendung racun itu.
Agar tidak terus menerus menjalar.
Harus segera ditemukan penawar racun itu.
Butuh waktu cukup lama untuk membuat penawar racun itu, Gusti Prabu.
Jika perlu, bawa prajurit dan bala bantuan.
Untuk segera menemukannya.
Semoga saja Dinda Kentring Manik bisa bertahan.
Sebelum penawar racun itu ditemukan.
Laksanakan, Gusti Prabu.
Putraku Kian.
Aku.
Putraku Walangsungsang, di mana kalian berada ya Allah?
ibu daya menunggu di sini
ibu daya menunggu di sini

Ibundamu.
ibu daya menunggu di sini
ibu daya menunggu di sini
Ada apa, Raden? Kenapa?
Iya, Raden. Kunaon?
Ibunda memanggilku, Paman.
Pasti ibunda mencemaskanku, Paman.
Gusti Ratu teh bukan cuma mencemaskan Raden.
Tapi Gusti Ratu pun pernah jatuh sakit karena memikirkan Raden.
Mungkin sekarang juga Gusti Ratu lagi duduk berdoa.
Sama seperti Raden yang sekarang Raden lakukan.
Kalau dari sini, Istana Pajajaran berada di mana, Paman?
Wazna bil qisti wa la tuhsir.
Sadaqallahul azim.
Ya Allah, Bunda.
Ada apa, Ibunda?
Ibunda mendengar suara.
Raimu Kian Santang.
Ibunda mendengarnya.
Kamu di mana, Nak?
Aku baik-baik saja, Bunda.
Jangan cemaskan aku.
Aku akan ke Pajajaran, Bunda.
Aku akan ke sana.
Putraku Kian Santang.
Kamu baik-baik saja, nak.
Aku sudah ada di perbatasan Pajajaran.
Aku harus mencari.
Di mana Kian Santang berada?
Ada apa kau memanggil kami, Ki Conggeng?
Hantu Klutuk, sekarang saatnya.
Untuk mencari Kian Santang di mana berada.
Kakinya menginjakan tanah di Pajajaran.
Baik, Ki. Akan kami laksanakan perintahmu.
Tidak ada yang bisa mengalahkan.
Hantu gelutut suruhan.

Raden.
Sekarang kita istirahat dulu.
Kita akan melanjutkan perjalanan selepas malam.
Aku harus memancingnya menjauh dari teman-temannya.
Siapa orang itu?
Kenapa paman lari?
Apa paman mengawasiku?
Akulah mencari Kian Santang.
Untuk apa, Pak? Hahaha.
Untuk mencabut nyawamu.